Video rekaman CCTV yang terpasang di rumah ini menunjukkan penganiayaan yang dilakukan pembantu rumah terhadap majikannya di perumahan Taman Palem, Blok A7, Cengkareng, Jakarta Barat.
Pembantu itu menggunakan galon air mineral untuk memukul majikannya yang sudah lanjut usia.
Menurut saksi mata yang juga pembantu di rumah itu, penganiayaan itu terjadi akibat pelaku tak terima ditegur oleh korban masalah pekerjaan rumah tangga.
Sejak 3 bulan bekerja di rumah korban, pelaku memang dikenal memiliki sifat temperamen.
Kasus penganiayaan ini telah dilaporkan ke kepolisian sektor Cengkareng, Jakarta Barat.
Pelaku juga telah diamankan oleh polisi.